Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Babe. Be. Babe mau makan soto? Bukan buat gue, tapi tolong lu buatin buat si Selby. Terus lu bujuk ya supaya dia mau makan.
Tadi bangun mukanya bengkak.
Terus gue tanya, dia diem.
Gua tanya lagi dia diem.
Sebaiknya abang sekarang pulang dulu.
Tenangin diri abang.
Dan juga tenangin Pok Selby.
Kalau sampai ada apa-apa sama adik gue.
Berurusan sama gue.
Begini banget.
Bang Rahlan tega sama Selby.
Mau taruh di mana muka Selby sekarang?
Percuma hidup di dunia ini.
Dalam kayaknya, Be.
Udah biar Babe yang bujuk.
Lo pulang aja.
Gak pernah percaya sama gue.
Kan gue udah bilang.
Dahlan itu anteknya si Mawi.
Mereka tuh udah punya niatan jelek sama lo.
Sakit hatinya Selby, Bang.
Sakit hatinya Selby, Bang.
Makanya lu gak pernah percaya sama gue sih.
Kalau Babe udah pulang dari Bogor.
Lu bilang aja kelakuannya si Dahlan sama Mawi.
Gua balik dulu, ya sayang.
Gue bener-bener emosi tadi.
Tapi yang jelas, Lan.
Hatinya Selby terluka.
Itu yang dia rasakan sekarang.
Gue juga sebagai perempuan.
Masih bisa lah.
Ngerasain hatinya dia saat ini.
Begini aja lan.
Bertemu dan membicarakan masalah ini.
Dengan Pak Haji.
Gue ikut lo aja lah.
kok kagak dikunci
Assalamualaikum.
Kok kagak dikunci?
mana si tuanak
Situ anak?
Mungkin udah tidur ya.
kena tidur ya
kena tidur ya
Bangun, udah siang.
Eh, udah siang nih.
Lu kenapa lu? Kenapa? Kenapa mata lu bengkak kayak gini?

Eh, kenapa sih muka lu kayak gitu?
Sel, sel, sel, sel, sel.
Ntar dulu, Sel.
Eh, Sal, abang lu lagi ya yang buat lu kayak gini ya?
Atau lu mau makan?
Ya udah, ntar gua pesen sama Encun ya, soto tangkar ya.
Hah? Atau sate kambing aja?
Ya udah, tunggu Sel ya.
Terus si tomatnya.
Tomat baik, Bang. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam. Eh, Babe.
Be mau makan soto.
Bukan buat gue, tapi tolong lu buatin buat si Selby.
Terus lu bujuk ya supaya dia mau makan.
Lah, emangnya Selby kenapa, Be?
Itu dia gua nggak tahu, Jun.
Tadi bangun mukanya bengkak kayak habis nangis.
Terus gue tanya, dia diem.
Gue tanya lagi dia diem.
Makanya gue jadi bingung, ada apa sih sebenarnya?
Yaudah be, Jun siapin dulu ya.
Eh, Mardani.
Lu tahu nggak kenapa adek lu sampai kayak gitu?
Hah? Nggak mau ngomong, nggak mau keluar rekaman.
Apa-apa.
Perempuan mana sih yang kagak stres?
Kalau dibilang sama laki, dia perempuan kagak laku.
Tapi di depan orang banyak nih.
Eh, yang bener lu ngomong bener kayak gitu.
Kalau kagak percaya, tanya.
Bener, Pak Haji.
Bang Dahlan bilang sebenarnya dia tuh nggak ada hati sama si Selby.
Cuma lantaran gak enak sama Pak Haji.
Dia baik sama si Selby.
Li, coba lu ceritain gimana caranya si Dahlan tuh ngomong.
Teriak-teriak gitu kan?
Wah, bener Pak Haji, kenceng banget teriak-teriak.
Dari dulu, Babe kalau ayah bilangin tuh nggak pernah percaya sih.
Be, Dahlan sama si Mawi itu baiknya kalau depan Babe doang.
Tapi kalau di belakang, dia menjelek-jelekin mulu.
Mau ngancurin keluarga kita aja bawaannya.
Ya udah, kalau gitu sekarang gue mau ke rumah si Mali.
Kalau perlu sekalian gue mau ke rumah si Dahlan.
Buat apaan lagi sih?
Apa maksudnya dia berbuat kayak gitu?
Gampang, turunin perintah, Be.
Turunin sama Mardani, hajar, ayah hajar deh.
Awas lu ya, jangan main hajar-hajar aja.
Kalau udah tahu persoalannya baru.
Lu bawa nanti ke rumah ya, kasih Selby.
Sampean ini loh.
Haji Mansur jadi marah betulan kan sama Dahlan.
Baik apanya emang begitu kenyataannya.
Yang penting Pak Haji gak marah sama gue.
Emang kenapa? Di kompakan jalan gue.
Ujung-ujungnya utang deh.
Sotonya gue taruh sini.
Eh, Pok Isah masuk, Pok.
Jadi kagak ngaji?
Ntar dulu deh, Pok.
Ini ada Poisa nih ngajakin lo ngaji.
Ayo keluar, Sel.
Lah, emangnya Mpok Selby ngapa sih, Pok?
Dari semalam kagak mau keluar-keluar kamar.
Kata Babe dia nangis mulu.
Hmm.
Cepetan dah keluar.
Ngapain juga lu ngerem lu, udah kayak ayam.
Udah dah, kagak usah lu pikirin.
Masalah begitu mah.
Dahlan. Eh, asal tahu aja, orang-orang udah lebih tahu.
Kalau si Dahlan tuh emang kagak mau sama lo.
Yaudah, gak usah pakai mikirin terus.
Apaan tuh, Pok?
Jangan-jangan dia stres, Pok.
Kabur ah. Cepetan deh, kabur.